Kami adalah pencabut nyawa.
Nah, kita buka ya.
Ini gak ada yang bantuin.
Itu ngirimin trompet buat kita. Aduh, makasih banyak. Makasih banyak Princess. Iya, pastinya tuh kalau ada trompet, kita tuh kalau di
Pesantren tuh nggak bakal bosen. Coba dong tiup. Aku coba ya. Oke. Aku mau lihat, gimana sih? Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, ampun, ampun. Aduh, sana dikit. Ih, aku kayak tahu nggak? Itu mana sungguh cepat. Eh, ini.
Itu suara apa ya? Aku dengan suara ini aku ingetan apa kata Ustadz Muhtar.
Yang mana, sob? Salah satu tanda kiamat adalah ditiupnya trompet sangkakala.
Anakku sekalian, salah satu peristiwa yang terjadi di hari kiamat yang sangat dahsyat.
Adalah ditiupnya sangkakala oleh malaikat Israfil. Trompet sangkakala. Kiamat! Aku punya.
Ide nih. Mendingan daripada kita tiup trompetnya di sini-sini aja, kita duduk-duduk aja. Mendingan.
Itu kita tiup trompet sambil keliling-keliling.
Aku harus balas dendam sama si Sobri.
Balas dendam itu nggak baik.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Janganlah kalian bermarah-marahan.
Janganlah kalian dengki.
Dan janganlah kalian acuh tak acuh satu sama lain.
Tetapi jadilah kalian semua bersaudara.
Dan Islam melarang umatnya saling bermusuh-musuhan.
Lebih dari 3 hari, Kal.
Dot, ini bukan balas dendam, Dot.
Kita harus kasih pelajaran si Sobri.
Biar dia insaf dan gak jahilin temen-temen yang lain.
Kamu mau bantuin aku gak?
Membuat si Sobri jerah.
Cuman buat si sobri itu jera ya.
Positi jangan disedihin begitu. Bukan begitu, Positi. Terus sedihnya karena apa? Kita nangis karena Karena bawang. Ya, halo Neng. Positi kata sedih karena pekerjaan Positi. Udah, Positi, biarin aja. Namanya juga baru belajar. Positi, kita ke kamar dulu ya. Iya dah. Waalaikumsalam. Ya Allah, ngiris bawang udah kayak kecolok pisau. Sedih banget dah. Nangis kayak orang nggak kebagian duren aja. Gila, bawang air sampai mancrot.
Amat sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita kopi dong, Pok. Ustadz, itu muka ngapa jadi mencong begitu sih?
Allah, ya Allah, Pak Ustadz, itu bolong sampai gede kayak gitu emang apa?
Trio Bemo nih. Ah, Trio Bemo. Positif bisa ngakalin nggak? Kira-kira baju kokosnya diapain?
Gitu supaya bagus lagi. Ah, tenang Pak Ustadz, jangan pakai sedun. Sedih. Sini, saya lihat.
Ya, diam ya botoh. Gampang ini mah Pak Ustadz. Gampang. Tinggal dilem biru. Apa tuh? Dilempar ganti yang
Baru. Jangan dong, itu kan masih bagus, cuma bolong doang, diakalin gimana gitu.
Aduh.
Lagi sama kita.
Indra, Lukman, buka.
Indra, Lukman, buka.
Malaikat mautnya udah mau datang.
Tahu tuh, itu namanya sungguh benar banget. Lama banget sih. Aku dobrak juga nih. 1, 2, 3.
Kamu kenapa sih?
Kamu sakit? Panas. Tadi aku pengen dobrak-dobrak pintu, tapi kamu buka duluan. Aduh. Lah, emang kamu
Ngapain dobrak-dobrak pintu? Lagian harus sabar dong. Emang itu loh, malaikat maut udah mau datang. Oh, malaikat maut. Ya makanya cepetan kita masuk. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Si Sobri kasihan deh. Aduh, dot dot. Udah, orang kayak gitu mah harus dikasih pelajaran.
Ulala. Kok kayak ada suara berisik di kamarnya Indra ya? Wah, pasti ada apa-apa di kamar Indra.
Eh, tapi saya ke kamarnya Indra dulu, apa ke kamar Haikal dulu ya? Dua-duanya sama penting nih.
Kalau kelihatan Ustazah Aulia thanksin deh.
Saya ke mana dulu ya?
Apa kamar Haikal?
Ulala, ngapain dipikirin sih?
Kan sebelum ke kamarnya Indra ngelewati kamar Haikal dulu.
Ya udah, kamar Haikal dulu.